Kita langsung bergabung ke gedung Kementerian Pertanian Jakarta.
Di sana ada Basuki Cahayapurnama memberikan pernyataan usai sidang pembelaan.
Belum tentu ikan yang kamu tolong, yang bersyukur, berterima kasih sama kamu.
Dia boleh merasakan semua jaminan, tapi kalau kebencian arahnya beda, dia nggak akan terima kasih sama kamu.
Nah, kita harus siap.
Makanya saya kasih judul pledoi adalah melayani walaupun difitnah.
Tetap melayani walaupun difitnah.
saya kira itu ya terima kasih
Baik, oke, kita jelaskan ya dari sisi hukum materialnya.
Tadi sudah kita bacakan secara gamblang bahwa tidak ada unsur sengaja.
Tidak ada niat dari Pak Basuki Cahayapurnama untuk menodai agama.
Atau untuk memusuhi atau menghina golongan rakyat Indonesia.
Baik itu golongan timur asing, golongan pribumi atau golongan lain nggak ada.
Semuanya adalah di mata Pak Basuki Cahayapurnama adalah sama.
Dia adalah abdi daripada seluruh masyarakat Jakarta.
Dari apa yang kita olah, kita pikirkan dengan mengutip beberapa pendapat ahli.
Ahli pidana, ahli bahasa, ahli agama, ahli psikologi sosial.
Tidak ada kata-kata atau sambutan Pak Basuki Cahayapurnama di Pulau Nangka Kepulauan Seribu itu.
Yang bernada menodai atau memusuhi atau menghina dari golongan atau umat Islam.
Kondisi saat dia menyampaikan pidato sambutannya juga enjoy-enjoy aja.
Dari sisi badannya, mukanya nggak ada rasa-rasa kebencian, permusuhan.
Dan hal-hal yang dianggap oleh orang yang tidak ngerti hukum.
Sebagai suatu hal yang menodai atau yang memusuhi golongan di republik ini.
Dari itu semuanya maka tidak ada kesimpulan lain dari sisi hukumnya.
Karena semua unsur tidak terbukti.
Contoh, kalau orang umum yang
Tidak tahu ilmu hukum karena ada terdakwanya Basuki Purnama.
Disidangkan berarti unsur barang siapa terbukti.
Itu salah besar.
Dari sisi ilmu hukum, walaupun ada manusianya terdakwa itu subjek hukum.
Akan tetapi karena perbuatan tidak meliputi atau tidak terpenuhi seluruh unsur yang dikandung dalam pasal yang didakwakan.
Maka unsur barang siapa juga tidak terpenuhi.
Unsur di depan umum misalnya.
Benar yang dikatakan Pak Basuki Cahayapurnama di depan orang banyak.
Di depan yang keadaan terbuka.
Orang umum bisa tahu.
Tapi dari sisi ilmu hukum pidana,
Selama yang dilakukan itu tidak ada unsur melawan hukum.
Tidak melanggar ketentuan yang berlaku.
Tidak ada sesuatu yang bertentangan dengan adat kebiasaan dan berlaku dalam masyarakat.
Maka unsur di depan umum juga tidak terbukti.
Ini hukum pidananya bicara seperti itu.
Nah, kemudian apa yang dilakukan adalah dalam menjalankan jabatannya.
Atau wewenangnya sebagai gubernur.
Dalam memberikan edukasi untuk mensejahterakan rakyatnya dalam program pembudidayaan ikan kerapu.
Demi kesejahteraan masyarakat.

Unsur yang didakwakan itu.
kesehatan uzur uzur bagi dan agresif
Oleh perbuatan Basuki.
Atas pasal 156 A huruf.
Mbak Vivi dulu. Mbak Vivi.
Dulu, Mak Civi dulu, baru saya.
Keluarga besar Cahaya Purnama.
Mengucapkan terima kasih.
Yang sebesar-besarnya kepada
Semua rakyat Indonesia.
Khususnya rakyat Jakarta.
Begitu luar biasa.
Kekuatan maupun penghiburan.
Begitu banyak surat cinta.
Begitu banyak support.
Begitu banyak doa.
Simpati, karangan bunga.
Kepada Pak Ahok.
Dari berbagai pihak daerah.
Anak suku bangsa.
Indonesia dengan rata.
Belakang yang berbeda-beda.
Kami dicintai oleh.
Saudara-saudara kami umat Islam.
Bahkan dari Sabang.
Membuktikan bahkan dari luar negeri.
Saya banyak mendapat surat dari TKW-TKW.
Kita di luar negeri.
Mereka semua menyatakan.
Kecintaannya akan Pak Ahok.
Seperti seekor Nemo.
Kami hanya berharap bahwa.
Pesan almarhum bapak kami.
Adalah tanah air kami.
Tumpah darah kami.
Kami punya hak dan kewajiban yang sama.
sepahit apapun kami diperlakukan tidak hadir
Apa pun kami diperlakukan tidak adil.
Waktu terjadi kerusuhan Mei.
Sekalipun kami dilarang.
Untuk meninggalkan Indonesia.
Walaupun kami satu keluarga.
Bisa tinggal nyaman di luar negeri.
Tapi kami memilih.
Ini tanah air beta.
Inilah tanah hidup kami.
Kami lahir, kami mati di sini.
Kami tidak memilih untuk lahir.
Sebagai suku apa?
Tidak bisa memilih lahir sebagai agama apa.
Itu kedaulatan Tuhan.
Tapi kami diizinkan lahir.
Di bangsa ini di Indonesia.
Dan kami ingin berbakti.
Buat nusa dan bangsa.
Pak Ahok adalah putra.
Salah satu putra terbaik bangsa.
Dan itu benar dan diakui.
Mulai hari ini kita tiadakan lagi.
Bhinneka Tunggal Ika.
Jangan lagi dikoyakkan.
Itu harga mati, siapa pun kita.
Karena aku melawan bangsa penjajah.
Akan lebih sulit.
Karena kamu melawan bangsamu sendiri.
Dan hari ini menjadi
Kenyataan. Janganlah kita
Saling melawan, tidak ada.
Kita pilih yang terbaik.
Biarlah kampanye pilkada.
Apa pun, jangan lagi ada isu.
Suku, SARA, agama, isu.
Pakai program ini diulang-ulang.
Sudah dicap penista agama.
Ternyata tidak terbukti.
Ternyata tidak terbukti pasal 156.
Kalau kita akhirnya.
Salah memilih. Kita sendiri.
Yang rugi. Terus terang saja.
Orang menulis kepada kami.
Itu ibu kota, semua.
Anak bangsa, semuanya punya.
Hak dan kewajiban yang sama.
Dan terus terang saja saya mau
Berkata seperti ini. Kami
Sekeluarga sudah memilih.
Melayani dengan hati.
Melayani dengan kasih, apa pun.
Resikonya. Terima kasih.
Sedikit boleh ya mengenai
Pasti ingin nanya nih. Kan.
Pasal 156A sudah tidak terbukti.
Tapi urayatnya sama.
Dan 156.
kalau yang satu ratus lima puluh enam ayat a
Nggak terbukti, apa nggak terbuktinya?
Tadi sudah dijelaskan.
Unsur sengaja nggak terbukti, niat.
Yang lain-lain nggak terbukti.
Harusnya mutatis mutandis 156.
Itu satu. Yang kedua,
Yuk kita lihat kembali.
Apa sih isinya?
Apa yang terjadi di
Bangka Belitung mengutip, menceritakan.
Lo kok di dalam dakwaan?
Tiba-tiba bukan soal cerita.
Itu yang muncul.
Yang muncul adalah agama.
Islam dan ulama. Kapan Pak Ahok
Pernah menyebut, menghina.
Merendahkan agama Islam, nggak pernah.
Ini lompatan luar biasa yang baru.
Saya temukan dalam kasus ini.
Harusnya kan bicara orang.
Orang itu dicari. Udah kita.
Sering jelaskan siapa orang yang dimaksud.
Loh, ini kok dilompatkan menjadi ulama?
Kehabisan akal. Makanya.
Jaksa tidak bisa.
Mencari orang yang salah.
Lalu siapa? Ditemukan Buniani.
Udah jelas ya, Buniani.
Yang menyebabkan kasus ini. Kalau
Buniani menyebabkan kasus ini kembali.
Ahok tidak bersalah. Sekarang.
Dianggap sebagai golongan karena
Pasal 156 kan mewajibkan golongan ya.
Bisa dianggap sebagai golongan.
Ada nggak golongan ulama di Indonesia?
Secara hukum nggak ada.
Kalau ada golongan, lalu sebagian.
Berarti golongan itu nggak terpenuhi.
Misalnya ada 10 kelompok, ini.
Golongan kelompok artis.
Berarti tidak mewakili golongan.
Kalau nggak melalui golongan, boleh nggak?
melapor atas pasal satu ratus lima puluh enam
Menggunakan golongan, tidak boleh.
Kalau pribadi harus melapor dengan.
Pasal lain, tidak boleh dengan 159.
Ya. Nah, kalau
Begitu masalah. Ya, baru saja Anda
Menyaksikan pernyataan dari Basuki.
Cahayapurnama dan juga kuasa hukum.
Satu hal yang bisa di-highlight di sini bahwa
Basuki Cahayapurnama yang saat ini.
Memang masih menjabat sebagai gubernur.
DKI Jakarta yang masih aktif.
Menyatakan akan melayani meskipun.
Difitnah itu yang barusan.
Dinyatakan oleh Basuki Cahayapurnama.
Usai sidang pembelaannya hari ini.